Hah? Kok bisa?
Cowok ganteng dunia akhirat.
Jangan-jangan botol kecap lagi.
Iya, liat aja lo.
Gak aktif lagi.
Ini radar sinyalnya tahu ya.
Gue bakal ngomelin dia makan dimatiin.
Aduh, El kok belum pulang ya?
Padahal tadi katanya mau pulang duluan.
Tapi masa sampai sekarang belum nyampe juga sih?
Ke mana lagi tuh anak?
Apa aku telepon lagi aja ya?
Tuh kan gak diangkat juga.
Aduh, semoga El baik-baik.
Loh, El pulang sama siapa itu?
Kok pakai
Topeng.
Itu kan motornya botol kecap.
itu kan motornya botol kecap
Topeng segala serem.
Tau gak? Gak serem, tambah serem.
Buka topeng kamu.
Saya tahu kamu itu botol kecap, kan?
Ibu kan udah bilang, kamu jangan pernah deket-deket sama anak ini.
Dan kamu juga udah berkali-kali saya bilang jauhi anak saya.
Kamu itu kok susah banget sih dikasih tahu.
Ibu itu ngelakuin ini untuk ngelindungin kamu dari dia.
Kamu nurut aja deh sama ibu dan kamu.
Ini terakhir kalinya kamu anterin anak saya pulang.
Kalau ibunya kerupuk kulit tahu gue ini anak pacarnya.
Apa ibunya kerupuk kulit mau maafin bokap gue dan maafin gue?
Atau hatinya beneran hancur dan jadi benci sama bokap seperti yang kerupuk kulit bilang tadi.
Terus kenapa kamu diam aja?
Tunggu apa lagi?
Tunggu saya ngusir kamu dengan teriak-teriak, iya?
Gak usah, Tante, ya saya pamit.
Sel, gue balik.
Kasian botol kecap.
Harusnya tadi dia gak maksa buat pulang bareng kalau ternyata akhirnya dimarahin ibu.
Aduh, kenapa kondisinya begini ya?
Kenapa Nona Riva itu tidak menjawab kita punya tembakan?
Kenapa ale ketawa?
Emang beta tidak serius?
Beta sangat serius juga.
Eh, mungkin si Riva malu nerima gue jadi pacarnya gara-gara ada lu di sini.
Berarti bisa jadi Nona Riva itu juga mau tarima beta.
Tapi karena dia malu ada Ale di sini.
Eh, kok lo ikut-ikutan?
Lah, sama aja toh.
Nah, itu kata-kata gua.
Namanya juga peluang.
Peluang ale sama aja juga peluang beta.
Karena kita lagi berjuang.
ah gue pusing bet
Beta juga mau kejar Nona Riva.
Eh, gua duluan.
kenapa lagi ah
Kenapa tidak jadi ini?
Aduh, Bapak Ibu.
Aduh, garis kutu.
Ini ale punya motor, beta punya motor.
Lu ngapain lo ke sini ya?
Beta punya motor e.
Beta yang duluan.
Males banget deh mau belajar.
Gue jadi kepikiran kejadian tadi siang.
Ah, tapi Vero udah janji sih kalau dia nggak akan bilang sama siapa pun tentang perjodohan gue sama dia.
Daripada stres, mending nonton drakor favorit gue aja deh.
Lo kok gak bilang sih kalau lo jadi trending YouTube?
Aduh, udah deh ngaku aja.
Malah nanya lagi.
Itu loh video lo yang main gitar sambil nyanyi.
Trending YouTube tau.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ra, kayak lu salah orang deh, soalnya gue gak pernah sama sekali upload video di YouTube. Bukan gue kali.
Ya masalahnya gue beneran gak tahu.
Coba deh lo buka YouTube channel yang namanya.
Cowok ganteng dunia akhirat.
Nah, di situ ada video lo.
Nanti gue kirim deh linknya.
Congrats ya sekali lagi.
Hah? Kok bisa?
Cowok ganteng dunia akhirat.
Jangan-jangan botol kecap lagi.
Iya, botol kecap nih pasti.
Banget sih.
Pacar mah jangan ngambek.
Dong. Lu bisa gak sih stop nyuruh gue nyanyi apalagi pakai gitar, tau gak? Bikin malu.
Kenapa sih, kenapa harus malu?
Nih, denger ya kerupuk kulit.
Lo itu punya suara yang bagus.
Udah, lu tuh tinggal ketemu sama produser.
Langsung lu bisa masuk dapur, tau gak?
Dapur kotor. Ini dapur rekaman lah.
Males, lagian nyanyi bukan cita-cita gue.
Udah lah ah, ribet lu. Pasti.
Cita-citanya untuk sehidup semati sama gue ya?
Bersanding di pelaminan sama gue gitu.
makanya jangan kemah ngecap
Udah jangan ngambek ngambek.
Biar gue aja yang ngasih.
Senyum dulu, senyum dulu.
Kalau ngambek-ngambek gue makin gemes.
Kunci dulu lah.
Botol kecap, lo bisa gak sih stop sehari aja.
Gak usah bikin gue bete tau gak?
Bete apa suka?
Gue gak sadar pas suara gue udah serak nih.
Gara-gara ngomel terus sama.
Itu artinya lu tuh gak boleh teriak-teriak.
Ini waktunya lu tuh manis-manis dulu gitu sama gue.
Gak usah mimpi lo.
Kan.
Gitu loh. Ayo. Eh, botol kecap ya.
Semau jodoh.
Dia bisa bisanya ngerekam gue diem diem.
Tanpa sepengetahuan gue.
Gak aktif lagi.
Ini radar sinyalnya tahu ya.
Gue bakal ngomelin dia makan dimatiin.
Banget sih.
Awas aja lo botol kecap.
Pak, ada hal serius yang mau Rifki omongin sama Papa sekarang.
Tadi aja waktu Papa ketemu dengan Tante Mila dan Michelle.
Itu artinya pertanda baik kan?
Berarti Michelle sudah bisa memaafkan Papa.
Pa, Michelle ngelakuin itu semua.
Demi ibunya, Pak.
Dia nggak mau ibunya itu sakit hati.
Ketika tahu kenyataannya bahwa papa.
Ternyata orang yang nyakitin.
Dan mempermalukan Michelle di depan banyak orang.
Dan sekarang Rifki tanya sama papa.
Emang Papa percaya? Papa yakin?
Dan nerima papa apa adanya.
Begitu tahu kenyataan yang sebenarnya.

Sepertinya aku butuh bicara sama Michelle lagi.